Astagfirullahaladzim.
Astagfirullahaladzim.
Nyomud teh langsung tidur.
Tidur apa pingsan ini teh?
Apa ya bedanya tidur sama pingsan?
Apa Surti bangunin aja gitu?
Kalau misalnya tidur dibangunin, ya bangun.
Terus kalau misalnya tidur, ah.
Kalau Surti bangunin, ntar malah Surti yang diomelin.
Kebanyakan nyomud deh.
Muntah di kasur gimana tuh?
Nyomud teh kenapa?
Si nyomud teh.
Aduh, ini teh apa, sakit apa Hamnun?
Apa cuma sakit perut doang?
Ah, nggak mungkin kalau sakit perut doangan mah.
Pastinya ini mah beneran hamdun alias hamil, yakin ah.
Aku gak bakalan maafin dia.
Aku putus sama dia.
Aku balikin cincin tunangannya.
Kok suaranya jelas banget?
Saya lagi di Jakarta, Pak.
Saya masih di Jakarta kok.
Pak Amir kenapa?
Kentang nyangkut, Bu.
Masih di Jakarta?
Kirain saya udah take off.
Udah deh, Pak.
Ntar aja saya ceritain ya.
Bapak bisa nggak temenin saya?
Ke tempatnya Chandra.
Bu Devi jadi berangkat sama Chandra?
Ngajak ketemuan sama saya.
Saya mau ke tempat Chandra.
Jadi bisa kan anterin saya?
Dengan senang hati saya antar Bu Devi.
Makasih ya, Pak Amir.
Inikah jawaban doa hamba selama ini ya Allah?
Terima kasih ya.
Kalau emang Bu Devi jodoh hamba.
Tolong putuskan dia jadi Chandra.
Kalau emang dia juga bukan jodoh hamba.
Tolong dekatkan dia.
Dan jadikan dia jodoh hamba ya Allah.
Dan saya cakram ya sebenarnya hiji. Tilu.
Alah, saeutik deui geuning euy.
neng raya mah tidak ada
Sanggup euy.
Abah tidak sanggup.
Insya Allah sanggup.
Kenapa, Abah? Cerita.
Kesurupan abah teh?
Nyebut, Abah nyebut.
Saya lain kesurupan.
Kalau ingat-ingat kejadian.
Neng jatuh dari motor.
Benar ya mas saya.
Kalau ingat-ingat dia tikus.
Jangan berpikiran buruk.
Tidak baik, Abah. Ya.
Si Neng tuh di sirkuit itu jago.
Atuh bah.
Bener, Bah, si Sarding.
Selain si Neng jago.
Kita semua doa ke Gusti Allah.
Biar si Neng selamat.
Itu yang penting.
Saya paham kalau itu.
Cuman ini mah trauma.
Benar-benar sudah masuk ke
Tulang, ke daging, ke darah saya.
Bener ini mah tidak bohong.
Saya teh kalau kepikiran eta teh.
Sekarang maunya Abah teh bagaimana?
Saya harus bicara sama si Neng.
Tidak ada cara lain.
Bah, sini kan tadi udah ngomong.
Kalau dia sudah janjian sama timnya.
Kalau nggak ikut.
Mau jadi berapa, Bah?
Kasihan si Neng.
Mangga suka ganti rugi we lah.
Mungkin di perjanjiannya mungkin ada ditulis kalau.
Melanggar perjanjian ganti rugi.
Ya, kalau tidak ikut sekali tidak apa-apa lah.
Kita ganti rugi saja.
Jadi Abah teh keukeuh sumuleukeul.
Si Neng teh jangan balapan lagi.
Kalau Abah melarang si Neng balapan lagi.
Pasti mental, Bah.
Pan si Neng mah orangnya seperti apa?
Benar, benar, benar.
Ya tuh kalau gitu kalian aja yang ngomong gimana?
Si Kemot, Bah.
Bener mana Sardung, Kemot.
Soalnya si Kemot teh.
Can pernah diambek ku si Neng.
Can pernah ditinggal di jalan ku si Neng.
Nepi ka balik ka imah.
Bener, bener pisan.
Ieu. Bener pisan, Bah.
Si Kemot teh orangnya teh ya.
Tidak mudah menyerah.
Apalagi si Kemod teh tidak suka kalau si Neng teh balapan.
Betul. Dia nggak mau.
Si Kemot tidak mau si Neng ikut balapan.
Kalau begitar.
Oke, kalau kita gitar.
Love teh. Kemot, kemot.
Tumben nelfonin saya.
Kemot sekarang bisa nggak?
Datang ke bengkel Abah.
Ini ada misi yang perlu dibicarakan.
Misi apaan sih, Bah?
Ngomongin misi udah kayak James Bond aja.
Eh, Little Missy, James Bond. Saya.
Udah pokoknya datang sini.
Saya perlu berbicara sama kamu ya.
Saya ke sana sekarang, Bah.
Kamu udah dateng.
Susun dulu dong.
Belinya juga di online.